Dan kini kita akan pantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat di pasar spot di perdagangan pembukaan.
Memang ini kenaikan dolar indeks yang menjadi acuan ya terhadap nilai mata uang di negara-negara mitra dagang Amerika Serikat perlu diantisipasi.
Termasuk harus juga pula diantisipasi oleh Indonesia. Meski penguatan rupiah ditopang oleh derasnya aliran modal masuk begitu ke pasar saham maupun obligasi.
Namun memang rupiah diprediksi hanya akan bergerak tipis-tipis, terbukti ya pada pagi hari ini dibuka melemah begitu setelah kemarin kita mencapai peringkat kedua di Asia.
Berbagai sentimen eksternal di Amerika Serikat terkait inflasi dan resesi yang membuat posisi dolar sebagai safe haven.
Ini menjadi semakin kuat. Kita lihat bagaimana dengan pembukaan indeks harga saham gabungan di perdagangan sesi pertama hari ini.
Ini bagaimana langkah yang akan diambil oleh Bank Sentral Amerika Serikat.
berbagai sentimen eksternal di amerika serikat terkait inflasi dan resesi yang membuat posisi dolar sebagai sebuah kondisi yang sangat berat
Padahal ada sentimen positif pada perdagangan kemarin, yaitu berupa Bank Sentral Australia yang memangkas suku bunga acuannya begitu. Ini jadi kabar baik bagi pasar di Asia Pasifik.
Kita lihat selanjutnya bagaimana dengan bursa saham di zona kawasan Eropa.
Baik, dan sekarang kita melihat bagaimana bursa saham di kawasan Amerika Serikat, di Wall Street tentunya.
Apalagi yang menjadi penyebabnya yaitu pasar masih wait and see bagaimana kebijakan The Fed terkait dengan inflasi, pengetatan suku bunga acuan, pengetatan moneter di sana ya.
Bagaimana menghadapi analis yang memperkirakan bahwa negeri Paman Sam akan kembali mengalami resesi.
Salah satu bank di sana menyebut akhir tahun 2023 atau di awal tahun 2024.